Tim seleksi anggota KPU dan Bawaslu telah dibentuk oleh Presiden Jokowi.
Ada 11 orang yang ditunjuk menjadi anggota timsel, namun komposisi nama-nama yang berada di timsel ini menjadi sorotan.
Tidak hanya ketua timsel yang dijabat oleh Pak Juri Ardiantoro yang merupakan ex tim ses Jokowi Ma'ruf.
Dan juga menjabat deputi di KSP, tapi sebagian pihak menilai komposisi timsel ini didominasi oleh unsur pemerintah.
Apa yang dikhawatirkan dari pembentukan atau dari tim sel yang sudah dibentuk oleh Presiden Jokowi ini?
Kita akan coba diskusikan pada malam hari ini bersama dengan dua narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Kang Saan Mustopa, Wakil Ketua Komisi 2 DPR RI, dan juga ada Mbak Titi Anggraini, anggota Dewan Pembina Perludem.
Selamat malam Kang Saan, Mbak Titi, apa kabar?
Selamat malam, Mas Reinhardt. Selamat malam, Mas Reinhardt. Baik. Alhamdulillah sehat. Ya.
Kang Saan dan juga Mbak Titi, kami juga sudah berusaha sebetulnya untuk menghadirkan anggota timsel.
Baik ketua, wakil, sekretaris, anggota, tapi tidak ada yang bisa bergabung dalam diskusi malam hari.
Jadi saya akan lanjutkan dengan Mbak Titi dan juga Kang Saan.
Saya mau ke Mbak Titi terlebih dahulu melihat komposisi timsel yang sudah dibentuk oleh Presiden Jokowi ini.
Ada yang janggal Mbak Titi atau menurut Anda sudah ideal-ideal saja?
Ya, terima kasih Mas Reinhardt. Ini diskusi yang sangat penting ya.
Karena salah satu hulu dari kredibilitas, legitimasi, dan juga kepercayaan publik pada proses pemilu adalah.
Penyelenggara pemilu yang dianggap independen, profesional, dan juga imparsial salah satunya gitu ya.
Nah, ketika kita menyoroti tim seleksi harus disikapi secara proporsional.
Sebagai bagian dari betul-betul memastikan bahwa tim seleksi yang akan bekerja ini akan menghasilkan penyelenggara pemilu sesuai harapan tadi ya.
Yang independen, yang profesional, yang akuntabel, yang transparan, mandiri begitu.
Nah, kalau dari sisi komposisi timsel.
Kalau kita lihat kombinasi latar belakang, memang sebenarnya oke gitu ya.
Ada kombinasi antara mantan penyelenggara pemilu, ahli hukum, ahli politik, teknologi informasi, manajemen, kepemimpinan, dan seterusnya.
Karena memang kolektif kolegialnya KPU itu harus ditopang oleh kerjasama tim yang baik begitu ya.
Yang memerlukan kompetensi-kompetensi dengan pendekatan latar belakang tadi.
Apalagi akan banyak misalnya tantangan terobosan teknologi yang dibutuhkan.
Tapi juga ada sorotan dari komposisi yang ada.
Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang pemilihan umum.
Memang tidak detail mengatur soal bagaimana pengangkatan dan kriteria-kriteria tim sel.
Sebagaimana persyaratan calon anggota KPU dan Bawaslu.
Hanya disebutkan bahwa timsel itu berpendidikan paling sedikit S1.
Usia paling rendah 40 tahun.
Dan mewakili tiga unsur.
Dari 11 anggota timsel, jadi ada 11.
Terdiri dari tiga unsur pemerintah,
Empat unsur masyarakat.
Dan 4 unsur akademisi.
Nah, kalau dari sisi komposisi yang 11,
Karena yang terafiliasi secara formal dengan pemerintah itu ada 4.
Yaitu Pak Juri Ardiantoro sebagai ketua mewakili Deputi Kantor Staf Presiden.
Kemudian Bapak Bahtiar.
Itu adalah Dirjen Polpumdagri Kemendagri.
Kemudian ada Bapak Edward Omar Hiariej.
Atau Pak Edi Hiariej.
yang juga Wakil Menteri Hukum dan HAM.
Tapi jangan lupa ada satu lagi Ibu Pungki Indarti.
Yang merupakan komisioner aktif dari Kompolnas.
Nah, Kompolnas sendiri dibentuk oleh peraturan presiden.
Yang berada di bawah dan bertanggung jawab kepada presiden.
Kalau klaimnya jurubicara dari Setnek atau staf khusus Setnek, Pak.
Faldo Maldini kan menyebutkan bahwa Bu Pungki itu dianggap sebagai wakil dari masyarakat.
Sebenarnya tidak ada masalah dengan figur Bu Pungkinya ya.
Karena beliau punya rekam jejak yang sangat baik.
Perempuan yang sangat hebat.
Luar biasa komitmennya pada HAM.
Penegakan hukum dan keadilan.
Yang menjadi persoalan adalah komposisi empat unsur pemerintah ini, Mas Reinhardt.
Jadi itu dulu yang harus proporsional begitu ya.
Karena ada empat unsur yang terafiliasi dengan pemerintah.
Pemerintah itu bebas memilih siapa pun yang akan mewakili unsur dari pemerintah.
Sepanjang jumlahnya 3.
Nah, karena jumlahnya ada 4, pertanyaannya adalah
Siapa yang sebenarnya wakil dari pemerintah gitu ya.
Dan kenapa kemudian empat pilihannya?
Tidak bisa disebut misalnya bahwa kemudian wakil dari Kompolnas.
Adalah orang yang dianggap mewakili tokoh masyarakat.
Tokoh masyarakat adalah persyaratan untuk bisa mengisi posisi komisioner Kompolnas.
Ketika dia sudah menjadi komisioner aktif.
Maka dia bagian dari badan kelembagaan kepolisian.
Sesuai dengan peraturan presiden yang membentuk Kompolnas.
Yang berada di bawah dan bertanggung jawab kepada presiden.
Apalagi tadi perkenalannya juga kan sebagai anggota Kompolnas.
Nah, menurut kami di sinilah sebenarnya akuntabilitas menjelaskan.
Perwakilan unsur-unsur itu menjadi penting gitu ya.
Karena pembagiannya itu distribusinya jelas.
Tiga unsur pemerintah.
Empat unsur akademisi.
Dan empat unsur masyarakat.
Itu yang pertama.
Dan yang kedua, kebutuhan terhadap penyelenggara pemilu.
Memang krusial untuk memastikan proses rekrutmen ini.
Betul-betul proses yang independen, imparsial, non partisan dan profesional gitu ya.
Setidaknya prosesnya harus berjalan terbuka, transparan, akuntabel.
Dengan pelibatan partisipasi masyarakat yang baik.
Yang dicari adalah posisi yang betul-betul harus imparsial, netral, profesional, mandiri.
Dan tidak terlibat politik praktis.
Makanya anggota KPU Bawaslu itu tidak boleh dia.
Sebagai pengurus atau anggota partai.
Dan kalaupun pernah harus ada jeda 5 tahun.
Misalnya soal sorotan pada posisi Pak Juri yang pernah.
Menjadi bagian dari politik praktis ya.
Karena sebagai wakil direktur TKN.
Sekali lagi sorotan itu harus dilihat sebagai sesuatu yang proporsional.
Karena kita ingin prosesnya betul-betul menghasilkan penyelenggara pemilu yang tadi.
Bekerja independen, mandiri, tidak menjadi bagian dari politik praktis.
Karena kalau itu terpenuhi, yang diuntungkan itu adalah semua peserta pemilu.
Pak Saan akan untung, dari partai-partai yang berbeda dengan Pak Saan juga akan untung gitu ya.
Karena kita ingin menjaga kredibilitas non partisan itu.
Nah, kekhawatirannya kan adalah kalau pernah terlibat pada praktik politik praktis.
Kalau ini tidak ditangani dengan baik, akan ada kemudian spekulasi atau pertanyaan-pertanyaan.
Apakah betul-betul nanti prosesnya itu tidak akan tertarik pada kepentingan-kepentingan praktis gitu ya.
Ini saja sih yang mestinya perlu dijelaskan.
Dan concern ini kan bagian dari partisipasi aktif publik untuk betul-betul mengawal.
Supaya nanti peserta pemilu publik mendapatkan penyelenggara sesuai dengan apa yang dikehendaki konstitusi dan undang-undang.
Kemandirian yang utuh, profesionalisme yang baik.
Dan betul-betul keberpihakan pada demokrasi.
Dengan kepatuhan ketaatan pada regulasi yang ada.
Itu kira-kira Mas Reinhardt.
Menarik Mbak Titi, kita coba dengar apa pernyataan dari Pak Juri ya.
Yang juga menegaskan bahwa timsel ini akan transparan, imparsial, dan juga independen.
Kita coba dengarkan pernyataan dari Ketua Timsel Juri Ardiantoro.
Tentu kami akan segera menyusun jadwal dan rencana kerja tim seleksi.

Nanti terpilihnya calon anggota yang akan diserahkan kepada Pak Presiden.
Kami semua punya komitmen yang sama di tim seleksi untuk bekerja secara terbuka, transparan.
Dan tentu saja imparsial, ya, independen untuk meyakinkan kepada masyarakat, kepada publik.
Bahwa kami bisa bekerja dengan baik sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh undang-undang.

Apa yang tadi disoroti oleh Mbak Titi dan juga mungkin kekhawatiran sebagian pihak ya.
Satu, komposisinya, empat, pemerintah yang formal.
Satunya lagi ini ya bisa dibilang juga bagian dari pemerintah begitu karena komisioner Kompolnas.
Yang kedua adalah soal posisi orang-orang yang kemudian terlibat atau pernah terlibat dalam politik praktis.
Yang justru menjadi ketua dari timsel untuk menentukan anggota KPU dan juga Bawaslu.
Pengawasan dari Anda Komisi 2 bagaimana, Kang Saan?
Ya, tentu yang pertama kalau timsel itu kan memang.
Dibentuk sesuai untuk kewenangan pemerintah ya, dengan berpedoman pada Undang-Undang Nomor 7
Tentu apa yang disampaikan oleh Mbak Titi tadi itu juga kan harus menjadi catatan buat pemerintah.
Dan juga tentu juga itu nanti menjadi catatan dan masukan bagi para anggota timsel.
Jadi menurut saya kekhawatiran dan keraguan terkait dengan apa.
Komposisi timsel itu nanti ya dijawab ketika dia mampu merekrut calon calon komisioner.
Baik KPU Bawaslu yang tadi diharapkan oleh Mbak Titi.
Memang dalam undang-undang keterwakilan tiga unsur itu kan jelas.
3 dari pemerintah, 4 dari masyarakat, 4 dari akademisi.
Dan memang ini perlu pemerintah jelaskan juga yang mewakili pemerintah ini siapa saja.
Kan jelas yang jelas-jelas itu kan ada Pak Bahtiar, dia Dirjen Polhum di Kemendagri.
Ada Wamen Kumham itu Pak Edward. Terus juga ada Pak Juri di KSP.
Dan kalau tadi ada Kompolnas dan sebagainya.
Ini kan sebenarnya bukan keraguan terhadap individu.
Pak Juri pernah menjadi komisioner KPU, bahkan jenjangnya jelas.
Pernah menjadi komisioner KPU di provinsi, bahkan komisioner KPU di RI.
Pasti memahami secara detail dan punya keterampilan dalam teknis kepemiluan.
Itu sebenarnya tidak diragukan. Yang diragukan kan soal posisi Pak Jurinya.
Tadi apakah dia mewakili pemerintah satu.
Dan juga ada keraguan karena Pak Juri pernah menjadi bagian dari tim ses.
Walaupun nanti di 2024 yang akan datang, posisi Pak Jokowi bukan lagi sebagai yang ikut bertarung kan.
Tentu mungkin, tapi kalau hal seperti itu sekali lagi pasti harus jadi catatan.
Nah, saya ingin memberikan garis bawahi bahwa keberadaan timsel ini penting untuk melahirkan para komisioner KPU yang kredibel.
berintegritas non pengaruh dan berpengaruh

Dan profesional itu punya kemampuan teknis kepemiluan.
Karena apa? Karena pemilu yang akan datang itu selain bebannya berat,
Juga tingkat kerumitannya tinggi.
Terkait dengan soal penetapan jadwal pemilu saja.
Sampai hari ini kan belum selesai.
Kenapa belum selesai?
Karena memang masing-masing punya argumentasi.
Melihat ke depan.
Pemilu ini rumit, pemilu ini nanti memberikan beban yang luar biasa.
Dan tentu juga dinamika politiknya akan semakin tinggi ke depan.
Apalagi dalam konteks untuk pilpres misalnya, karena nggak ada posisi petahana.
Semua orang dalam posisi yang sama.
Jadi kredibilitas, integritas, yang kedua juga profesional itu menjadi hal yang penting.
Karena Undang-Undang Dasar mengamanatkan bahwa KPU itu adalah lembaga mandiri.
Maka harus dijaga oleh orang-orangnya yang punya kemandirian yang tinggi kan gitu.
Yang tidak mudah terintervensi oleh kekuatan politik mana pun.
Nah, tim sel untuk melakukan rekrutmen tadi dengan ada tadi kekhawatiran dan sebagainya.
Maka harus dijawab dengan tadi transparan dalam soal rekrutmennya.
Dari mulai pengumuman ke publik.
Siapa yang mendaftar.
Dan harus diberikan akses seluas luasnya.
Publik untuk mengetahui siapa yang mendaftar untuk KPU.
Siapa yang mendaftar untuk Bawaslu.
Dan publik diberikan kesempatan untuk melakukan tracking terhadap mereka semua.
Dan tentu juga timsel harus terbuka terhadap semua masukan itu.
Itulah yang saya katakan transparansinya.
Yang kedua harus akuntabel, bisa dipertanggungjawabkan.
Karena memang ini penting.
Nanti hasil dari seleksi ini menjadi persoalan di kemudian hari.
Begitu dimasukkan ke DPR.
Nanti banyak penolakan.
Ini nama-nama ini partisan punya keterkaitan.
Karena kita ingin nanti di KPU itu.
Asal usul ormas dan sebagainya.
Kita melihat misalnya hari ini tarik.
Menarik kepentingan ormas itu besar sekali.
Real lah ya.
Ini Mbak Titi mungkin paham lah ya.
Tarik menarik kepentingan asal usul.
Mereka dari mana asal usulnya, ormas mana, dan sebagainya.
Nah, hal hal seperti ini.
Itu harus dimulai.
Itu dihilangkan ketika.
Dari mulai proses rekrutmen oleh pansel.
Ini akuntabilitasnya.
Jadi transparansi, akuntabilitas, profesional.
Dan tentu juga.
Yang namanya timsel.
Itu harus benar-benar mandiri juga.
Itu penting menurut saya catatan-catatannya.
Baik, Kang Saan.
Oke, secara teknis.
Apa nama-nama yang masuk ini memang pasti sudah berpengalaman ya.
Tadi juga Mbak Titi sudah katakan.
Ini bukan soal personalnya.
Tapi kemudian komposisinya ini, Kang Saan.
Ada khawatiran bahwa ini syarat akan kepentingan.
Bisa diintervensi dan lain sebagainya.
Anda tidak melihat bahwa.
ada kecenderungan ke arah sana.
Kalau kemudian ketua timselnya atau komposisinya.
Banyak diisi oleh unsur pemerintah.
Apalagi yang pernah juga terlibat dalam politik praktis.
Ya, menurut saya gini.
Pertama, pemerintah memang di.
Ketika mengumumkan 11 timsel.
Itu kan nama-nama itu tidak diberikan penjelasan.
Ibu Pongki.
Yang jelas-jelas mewakili.
Anggaplah akademisi itu jelas.
Misalnya ada Pak Profesor Hamdi Muluk.
Orang tahu semua.
Dia akademisi dan sebagainya.
Tapi yang masih.
Yang masih agak.
Kan banyak juga tokoh masyarakat menjabat posisi posisi di pemerintahan, di BUMN.
Ada komisaris misalnya kan.
Ada staf khusus.
Kalau kita tracking itu tadi.
Juga menyampaikan si A ini mewakili apa.
Kan gitu loh.
Di situ Pak Bahtiar jelas Dirjen Polhum mewakili pemerintah dari Kemendagri.
Itu nanti yang harus disampaikan kepada publik.
Sehingga publik bisa menjelaskan.
Oh, tiga dari pemerintah ini namanya ini.
Kalau sekarang tadi istilah Mbak Titi ada 4.
Dari empat ini siapa yang mewakili pemerintah?
Kan gitu loh.
Jangan sampai nanti menyalahi undang-undang.
Karena undang-undangnya tegas.
Nah, mewakili akademisi itu siapa?
Jadi jangan sampai.
Ada satu orang mewakili dua kepentingan.
Dan kepentingan masyarakat misalnya.
Kepentingan pemerintah juga kepentingan akademisi.
Misalnya kan gitu loh.
Hal ini juga harus ditegaskan oleh pemerintah.
Sampaikan ke publik.
Dan keraguan keraguan publik.
Itu harus dijawab dalam waktu yang cepat ini kan gitu loh.
Supaya tim sel bekerjanya juga lebih.
Lebih tenang juga ke depannya.
Jadi tinggal nanti.
Tidak ada orang lagi yang mempertanyakan.
Masyarakat sipil, penggiat pemilu atau yang lainnya.
Tinggal mengawasi saja.
Dalam proses rekrutmennya.
Itu penting menurut saya untuk disampaikan oleh pemerintah.
Baik, Mbak Titi cukup sampai di situkah menjelaskan?
Saja pemerintah bahwa si
Atau kemudian memang perlu ada evaluasi lagi dari nama nama ini?
Dari awal Anda melihat proses pemilihan timsel ini.
Apakah sudah cukup transparan?
Atau masih banyak tanda tanya, Mbak Titi?
Tapi dijawabnya nanti ya.
Kita break dulu.
Kami akan segera kembali.
Oke, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Tadi sudah banyak membahas juga dengan Mbak Titi dan juga Kang Saan.
Saya ke Mbak Titi lagi.
Mbak Titi, tadi yang Kang Saan soroti adalah.
Pemerintah memang perlu untuk menjelaskan.
Komposisi ini mewakili siapa siapa saja.
karena kan sesuai dengan undang undang
Tadi ada tiga dari pemerintah.
Tapi memang secara teknis.
Orang orang ini yang kemudian dipilih.
Memang tidak diragukan lagi.
Sesuai dengan kapasitas masing masing.
Mbak Titi, apakah memang cukup sampai di pemerintah menjelaskan saja?
ke sebelas orang orang
Orang ini sebetulnya mewakili unsur yang mana?
Atau memang lebih jauh?
Ini perlu dikaji ulang lagi, Mbak.
Baik, Mbak Titi.
Suaranya masih termute.
Tampaknya Mbak Titi mungkin bisa diperbaiki terlebih dahulu.
oke terima kasih
Oke, tampaknya masih termute suara Mbak Titi.
Jadi kita alihkan dulu ke Kang Saan.
Ya, Mas Rehat.
Mbak Titi kita tahan dulu ya.
Karena tampaknya suaranya masih termute.
Kang Saan, ke depan apa yang dikhawatirkan kemudian?
Dari sebagian masyarakat sipil ini.
Bagaimana harus menjawabnya dari pemerintah menurut Anda?
Ya, pertama tentu pemerintah harus memberikan sebuah jaminan.
Bahwa nama-nama yang sudah pemerintah tunjuk dan umuman ke publik.
Bahwa mereka benar benar akan bekerja secara profesional.
Transparan, akuntabel, dan mandiri.
Dan juga pemerintah tidak akan mengintervensinya.
Terhadap nama nama nanti yang akan dikirim ke DPR.
Sebanyak 14 untuk komisioner KPU.
Dan 14 untuk komisioner Bawaslu.
Jaminannya penting, jadi perlu pemerintah tegaskan.
Bahwa keraguan publik ini bukan terkait dengan.
Kapasitas atau kemampuan dan kredibilitas.
Tentang integritas mereka.
Tapi keraguan publik terhadap pansel ini adalah.
Terkait dengan soal kemandiriannya.
Terkait dengan soal independensinya kan gitu loh.
Jadi apa intervensi terhadap siapa?
Bukan terhadap partai politik, tapi justru pemerintah.
Bahwa mereka dikhawatirkan.
dia tidak independen terhadap kepentingan pemerintah ini.
Yang harus pemerintah pastikan.
Karena kalau dilihat dari sisi komposisi.
Itu tidak ada yang terkait sama sekali dengan partai politik.
Justru keraguan publik itu kan bahwa.
Apakah mereka benar-benar independen, benar-benar mandiri?
Benar-benar mereka akan mampu independen.
Terhadap campur tangan pemerintah ini satu ya.
Bisa dilihat dari situ tadi, Pak Juri.
Yang hari ini kepala staf deputi di KSP.
Yang kedua juga mantan tim sukses Pak Jokowi Ma'ruf Amin.
Nah, ini juga harus ditegaskan.
Baik oleh Pak Juri sendiri maupun oleh pemerintah itu sendiri.
Sudah dikirim, diumumkan ke publik, sudah mau bekerja.
Kita misalnya minta untuk dievaluasi kembali nggak?
Tapi yang paling penting adalah jaminan.
Yang kedua adalah kesanggupan dari mereka.
Untuk benar-benar independen. Ini penting menurut saya.
Anda yakin ke-11 orang ini independen?
Tidak akan diintervensi oleh pemerintah.
Oleh kepentingan apa pun?
Kalau saya sih lihat misalnya dari apa.
Ada nama-nama ya, misalnya Pak Juri kan juga pernah menjadi komisioner.
Dan di KPU-nya lengkaplah dari daerah sampai ke pusat.
Tentu bagaimana menjaga integritas dan kemandirian itu penting.
Bahwa dia menjadi tim sukses, ya itu kan dulu.
Bahwa dia sekarang mewakili pemerintah.
Tentu kemandiriannya juga akan terjaga.
Kita juga tidak meragukan lagi independensinya Pak Chandra kan itu ya.
Pak Chandra Hamzah, mantan komisioner KPK, mantan aktivis.
Jadi dari sisi nama-nama sih orang-orang yang dari masyarakat dan sebagainya.
Saya cukup punya keyakinan bahwa mereka mampu akan menjaga integritasnya.
Dan mampu menjaga kemandiriannya.
Oke, Mbak Titi, kalau Kang Saan menyoroti bahwa dari nama-nama yang ini.
Nama ini Kang Saan yakin bisa menjaga integritas dalam menjalankan tugasnya.
Apakah menurut Mbak Titi cukup sampai pemerintah perlu menjabarkan kembali kepada masyarakat?
Sebetulnya ke-11 ini mewakili unsur yang mana saja.
Atau harus lebih dari itu untuk sekali lagi menjawab kekhawatiran dan kecurigaan mungkin.
Bahwa timsel ini memang dibuat dan juga rawan sekali untuk bisa diintervensi?
Baik, tampaknya kembali ada gangguan.
Komunikasi dengan Mbak Titi Anggraini. Kita kembali perbaiki.
Jadi saya ke Kang Saan lagi kalau gitu.
Kang Saan, kita ngobrol lagi karena Mbak Titi ada gangguan sementara ini.
Kalau Anda yakin kemudian, tapi masih banyak sebagian kalangan yang menyoroti bahwa nama nama ini.
Terkesan kemudian bisa diintervensi.
Itu kan kemudian harus dijawab dengan kerja kerja yang harus dilakukan oleh tim pansel.
Menurut Anda bagaimana meyakinkan menjawab keraguan itu ke depan?
Ya, pertama tentu dimulai dari
Awal ya, mereka harus benar benar transparan, terbuka kepada publik.
Tadi Pak Juri sampaikan di awal bahwa dia akan semaksimal mungkin menjaga integritasnya.
Dan dua akan melakukan keterbukaan, transparansinya dia akan lakukan.
Dan menurut saya memang dari prosesnya, dari mulai misalnya tim pansel melakukan pengumuman ke publik untuk menerima pendaftaran.
Gitu. Itu harus mulai dibuka ke publik.
Jadi nama-nama ketika berapa puluh, berapa ratus yang mendaftar sebagai calon komisioner.
Itu juga harus disampaikan ke publik.
Dan itu juga harus dilengkapi sedetil mungkin.
Mereka itu siapa saja yang mendaftar itu.
Jadi biar publik juga tahu kan gitu. Jadi tidak hanya cukup nama.
Kadang-kadang orang diumumkan cuma nama doang kan misalnya dengan gelar.
Nah, ini tidak.
Dia harus diumumkan kepada publik itu dengan detail nama nama ini.
Jadi biar apa?
Biar nanti publik bisa men-tracking bahwa dari awal pendaftaran.
Nama nama yang masuk memang sudah bisa memberikan harapan kepada publik.
Bahwa nanti siapa pun yang terpilih menjadi komisioner KPU maupun Bawaslu.
Publik yakin bahwa mereka bisa diandalkan, mereka mampu nanti melakukan.
Tata kelola kepemiluan itu dengan baik.
Manajemen kepemiluan dengan baik.
Karena mereka mengerti tentang teknik kepemiluan, itu juga satu.
Tapi juga tidak hanya cukup di situ.
Tidak cukup mereka paham, tidak cukup mereka punya keterampilan akan kepemiluan.
Tapi mereka juga mampu menjaga integritasnya.
Integritas itu dari KPU.
Mau apa dari intervensi maupun juga dari tindak tindakan koruptif.
Karena kita juga punya pengalaman kan.
Punya pengalaman komisioner KPU itu juga terjerat dengan kasus kasus hukum.
Atau misalnya tadi ada proses misalnya negosiasi dan sebagainya.
Nah, hal-hal seperti itu ke depan memang itulah outputnya dari tim sel ini.
Oke, saya ke Mbak Titi lagi di Kang Saan, kita coba lagi.
Mbak Titi, halo, sudah bisa mendengar?
Baik, Mbak Titi, kita coba sapa lagi, apakah masih bisa?
Oke, tampaknya juga masih ada gangguan dengan Mbak Titi Anggraini.
Saya break dulu deh kalau gitu. Nanti kita akan kembali sesaat lagi.
Kita akan lanjutkan sambil memperbaiki audio dengan Mbak Titi Anggraini.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, Anda kembali di Newscast. Saya coba kembali menyapa Mbak Titi Anggraini.
Mudah-mudahan kali ini bisa. Mbak Titi, halo, bisa mendengar ya?
Bisa terdengar suara saya? Bisa.
Bisa Mbak Citi, ini mungkin karena Mbak Citi hari ini ulang tahun.
Jadi terlalu sibuk banyak yang mengucapkan ulang tahun.
Mbak Titi, oke begini, tantangannya artinya bagi timsel ke depan tidak hanya soal kinerja.
Tapi juga meyakinkan bahwa timsel ini bisa bekerja secara independen dan tidak rawan diintervensi.
Itu yang kira kira mungkin akan menjadi gambaran atau seperti apa?
Betul ya, termasuk juga perdebatan tentang unsur pemerintah itu jadi relevan.
Apalagi di tengah misalnya kompleksitas penentuan hari pemungutan suara.
Kalau kami kan jelas menyatakan ya, dalam sejarah demokrasi elektoral kita di masa reformasi.
Hampir tidak pernah ada soal kontroversi atau benturan penentuan hari pemungutan suara.
Karena itu dianggap sebagai persoalan teknis yang rambu-rambunya sudah jelas dan otoritasnya ada pada KPU.
KPU wajib mendengar semua pihak.
Pemerintah, DPR, masyarakat sipil, dan juga pemangku kepentingan kepemiluan lainnya.
Tapi keputusan akhir karena ini menyangkut persoalan teknis, yaitu implementasi tahapan pemilihan yang rambunya sudah diatur tegas dalam undang-undang.
Itu adalah otoritas KPU.
Nah, soal unsur pemerintah kenapa harus tegas?
Sekali lagi, jangan sampai ada anasir-anasir ya, begitu kepentingan-kepentingan yang ingin difasilitasi melalui unsur yang tidak sesuai dengan undang-undang.
Ini adalah bagian dari kita menjaga legitimasi proses seleksi.
Apalagi ini harusnya menjadi penyelenggara pemilu legacy dari pemerintahan yang ada sekarang dan juga parlemen kita.
Soal unsur ini bukan persoalan sepele karena ini menyangkut kepentingan kita untuk patuh pada undang-undang.
Tadi saya mungkin terputus ya karena ada gangguan suara.
Ada empat aspek utama jantung dari pemilu berintegritas.
Dan keempat perilaku etis atau ethical behavior.
Nah, soal akurasi ini yang menjadi tantangan dari ketika bicara unsur itu harus jelas, tegas, dan pasti gitu ya.
Karena mestinya kita akurat melaksanakan undang-undang.
Nah, soal kerja proses seleksi, soal tadi transparansi, akuntabilitas, melepaskan kepentingan baju-baju kelompok.
Dan mengedepankan kepentingan penyelenggara pemilu berintegritas itu jadi tantangan besar.
Kita semua pasti tidak anti pada kepentingan kepentingan untuk membangun demokrasi Indonesia yang dibawa oleh berbagai kelompok yang ada.
Tapi yang problem kalau pakai pendekatan pokoknya.
Asalkan yang penting kelompok saya.
Nah, itu problem gitu ya.
Karena persoalan pemilu ini adalah persoalan bagaimana memfasilitasi kontestasi elektoral perebutan kekuasaan yang konstitusional.
Di mana penyelenggara pemilu harus berdiri paling depan.
Menunjukkan integritas, kredibilitas.
Perilaku yang anti korupsi, bersih, transparan, terbuka.
Semua nilai-nilai demokrasi yang unggul itu melekat pada seorang penyelenggara pemilu.
Dan paling penting penyelenggara pemilu itu harus sudah selesai dengan dirinya.
Jangan sampai investasinya di penyelenggara pemilu digoda sedikit oleh peserta, tiba-tiba belum selesai masa tugas udah.
Sudah menjadi misalnya petinggi partai politik.
Itu kan jangan sampai seperti itu.
Kita tidak mau.
Atau tergoda untuk menjadi bagian dari politik praktis.
Karena dia menjadi elemen hulu dari pemilu berintegritas.
Tentu saja harus ditopang oleh kompetisi peserta pemilu yang kompetitif.
Makanya diskusi soal jangan sampai ada nasir partisan dalam proses rekrutmen.
Itu menjadi sangat krusial, Mas Reinhardt.
Jadi pahamilah ini bukan sebagai serangan kepada timsel.
Tetapi ini bentuk dukungan pada proses seleksi yang kita yakin.
Bahwa tidak ada intervensi.

Tidak ada kepentingan untuk memuluskan agenda agenda tertentu gitu.
Soal jadwal misalnya, ini contoh gitu.
Ini kan contoh saja.
Dan juga soal yang lain-lain.
Jadi ini yang harus diyakinkan betul.
Nah, soal figur, rekam jejak mereka, kredibilitas mereka.
Kita tahu lah ya gitu ya.
Ada Prof. Hamdi yang memang berpengalaman di bidang psikologi ketika tes.
Ibu Betty Alisjahbana yang memang pakar di IT.
Apalagi kita bicara banyak soal misalnya rekapitulasi elektronik dan lain sebagainya.
Penting untuk mencari figur penyelenggara yang punya visi dan juga desain jelas.
Atau roadmap jelas soal bagaimana organisasi KPU ini mau dia bawa.
Dalam konteks kompatibilitasnya dengan inovasi teknologi.
Untuk menyiasati kompleksitas dan kerumitan pemilu 2024.
Itu penting untuk digali gitu ya.
Dan ini masukan masukan masyarakat seperti ini adalah suara suara yang memang.
Oleh karena itu tidak boleh disikapi dengan antipati atau kemudian.
Menganggap ini sebagai serangan atau pendekatan personal gitu.
Nah, penyeimbang dari DPR juga sangat penting gitu karena nanti produk ujungnya kan.
Nanti DPR yang menentukan ya Kang Saan ya, 7 yang akan menjadi anggota KPU, 5.
Yang menjadi anggota Bawaslu fit proper testnya di DPR.
Ini check and balances nih prosesnya. Pemerintah membentuk timsel,
Mengajukan kandidat dalam dua kali daftar nama, 10 untuk Bawaslu, 14 untuk KPU.
Nanti gongnya ada di parlemen.
Oleh karena itu jangan sampai tinggal nunggu di ujung gitu ya.
Lepas proses, lepas pengawasan prosesnya.
Tapi kita juga tetap harus menjaga timsel bisa bekerja mandiri, transparan, terbuka, akuntabel.
Dan partisipatif begitu serta inklusif.
Ini yang menjadi tantangan kita, Mas Reinhardt.
Makanya media juga harus pasang mata ya.
Kadang-kadang di tengah misalnya kecenderungan untuk mengerucut pada satu kubu atau satu kekuatan tertentu.
Membuat kita menjadi kurang kritis, kurang mau bersuara kencang gitu ya.
Apalagi kalau sudah mulai bawa jagoannya nih.
Udah mulai mikir-mikir untuk komentar kencang gitu ya.
Takut jagoannya nggak dipilih dan lain sebagainya.
Mudah-mudahan itu tidak menjadi bagian dari proses pengawalan kita terhadap kinerja timsel, Mas.
Oke, baik Mbak Titi terakhir.
Apa resiko yang kemudian kalau timsel ini tidak bekerja sesuai apa yang tadi kita harapkan?
Mandiri, tidak diintervensi, independen begitu.
Apa risikonya ke depan?
Karena timsel ini pasti sangat esensial sekali menentukan siapa siapa yang akan nanti di.

Kalau kemudian tidak sesuai dengan diharapkan, apakah pertaruhannya adalah lagi-lagi soal independensi pemilu kita, anggota KPU kita, atau bagaimana? Singkat, Mbak Titi.
Ya, kalau dari sisi kompetensi dan komitmen kita semua yakin ya.
Tapi kalau kemudian tadi soal keterbukaan, transparansi, akuntabilitas, inklusivitas proses tidak betul-betul dijamin melalui kerja-kerja yang mandiri dan profesional dari timsel, pertaruhannya pemilu 2024, Mas Reinhardt.
Pemilu paling besar satu hari serentak di dunia, pemilu paling rumit di dunia.
The biggest one day election and the most complex election in the world.
Jadi kalau penyelenggara pemilunya tidak tangguh, tidak tahan banting, tidak mandiri, tidak bisa memproteksi independensi lembaga, waduh, saya nggak kebayang nih pemilu.
pemilu formidable ibu penggewasanan baru kali siapa lagi
Selain soal penentuan jadwal adalah di proses seleksi KPU Bawaslu.
Masa depan 2024 ada pada dua hal, proses seleksi yang
Penyelenggara pemilu yang tangguh, kredibel, dan berintegritas. Yang kedua,
Penentuan jadwal yang mengedepankan perspektif dan paradigma kemandirian penyelenggara pemilu, yaitu KPU kita.
Kira-kira begitu, Mas Reinhardt.
Baik, mari kita pasang mata ke depan terhadap tahapan-tahapan ini dan sekali lagi kita berharap tentu timsel bisa bekerja profesional dan juga menjaga integritasnya.
Terima kasih banyak Mbak Titi Anggraini, Kang Saan Mustopa sudah bergabung dalam diskusi yang menarik pada malam hari ini. Selamat malam, sehat selalu.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia News.